Polisi tidur di Jalan Pulau Mas Raya, Jakarta Timur telah diganti dengan speed trap oleh Dinas.
Perhubungan Jakarta Timur dan Dinas Bina Marga DKI Jakarta. Pembongkaran dilakukan karena
Polisi tidur buatan warga tidak sesuai ketentuan yang berlaku sehingga dikeluhkan oleh para
Pengendara, terutama pesepeda. Oh, kalau aku sih biasanya suka ngelap mas sepedahan nih, tapi.
Karena ada polisi tidur yang banyak ini nih, ada kurang lebih 10-an deh, itu tuh rasa terganggu. Masalahnya.
Kemarin ada beberapa teman yang korbannya jatuh gitu, terus kena handle barnya patah.
Kayak gitu sih, jadi banyak membahayakan kalau untuk pesepeda ya. Menurut seorang warga masyarakat.
Setempat membangun polisi tidur karena resah dengan balap liar dan kriminalitas di kawasan.
Itu. Polisi tidur diharapkan mampu mengatasi keluhan ini. Alasan warga.
Saya karena di sini dibuat ajang balap liar, itu mengakibatkan warga bising sehingga warga membuat.
Berinisiatif membuat posisi tidur sendiri, yang itu menyalahin aturan sebenarnya seperti itu.
Sementara itu, Kepala Dinas Perhubungan DKI Jakarta Syafrin Liputo mengatakan, aturan pembuatan
Polisi tidur di jalan raya tertuang dalam Peraturan Menteri Perhubungan Nomor 82 Tahun 2018 yang sudah.
Dilakukan perubahan menjadi Permen.
Hub Nomor 14 Tahun 2021 tentang alat pengendali dan pengaman pengguna jalan. Dalam
Pembuatannya, polisi tidur tergolong dalam alat pengendali pengguna jalan, yaitu pita penggaduh. Pita
Penggaduh dibagi tiga kategori, yaitu rumble strip, shoulder rumble, dan rumble area. Pita
Penggaduh yang ada di Jalan Raya Pulau Mas ini ialah rumble strip. Nah.
Untuk polisi tidur atau yang dikenal dengan rumble strip ini, itu regulasinya harusnya bahannya terbuat dari marka jalan.
Dan tingginya itu tidak boleh melebihi 4 cm atau 40 mm.
Sementara jarak antara si rumble strip itu minimal 50 cm.
Tujuan pembuatan alat pembatas tinggi dan lebar serta alat pembatas kecepatan pengguna jalan untuk memberikan aspek pengamanan bagi pengguna jalan itu sendiri.
Penyediaan fasilitas tersebut menjadi tugas pemerintah, dalam hal ini Dinas Perhubungan maupun suku Dinas Bina Marga.
Larangan tegas mengenai pembuatan polisi tidur tanpa izin diatur dalam Undang-Undang Nomor 22 Tahun 2009 tentang Lalu Lintas dan Angkutan Jalan.
Pada pasal 274 disebutkan bahwa setiap orang yang melakukan perbuatan yang mengakibatkan kerusakan atau gangguan fungsi jalan dapat dipidana penjara.
Paling lama 1 tahun atau denda paling banyak 24 juta rupiah. Putih Van Fudi, Imam Muhairib.